Federasi Sepak Bola Dunia atau FIFA resmi melarang penggunaan SUGBK ya.
Untuk kegiatan selain sepak bola sampai pegelaran Piala Dunia U20 mendatang.
Nah, hal ini membuat sejumlah konser yang terjadwal diselenggarakan di stadion ini.
Jadi nggak jelas ada konser Blackpink World Tour Born Pink ya.
Dan juga ada Raisa Live in Concert yang dijadwalkan digelar di GBK sebelum Piala Dunia U20.
Lalu kira-kira venue mana yang mungkin menjadi alternatif dua konser ini?
Kita lihat beberapa venue lain yang mungkin juga ada di sekitar GBK ya.
Ada venue yang pertama ada Istora Senayan, masih di kawasan GBK.
Ini kerap juga dijadikan venue konser musik.
Istora bisa menampung penonton ada sekitar 7.200 dengan catatan kursi di tribun terisi semua.
Tapi kalau kita bandingkan dengan SUGBK, kapasitasnya hanya 1/10-nya aja, 7.200 ini ya.
Namun meski tidak sebesar GBK, beberapa konser besar sering digelar di sini.
Seperti ada NCT Dream, ada The Script kemarin, kemudian ada Rosa.
Berikutnya yang juga masih menjadi venue alternatif di kawasan GBK ada tenis indoor Senayan.
Yang juga punya kapasitas lebih sedikit memang 5.200 kursi.
Kalau dibandingkan dengan stadion utama GBK, tenis indoor ini ya 15 kali lebih sedikit dari segi kapasitas penontonnya ya.
beberapa konser yang pernah
Beberapa konser yang pernah digelar di venue ini adalah Lenny, kemudian Owl City, ada Westlife juga.
Dan kita bergeser ke venue selanjutnya adalah Jakarta Convention Center alias JCC.
Venue ini bisa menampung kapasitasnya sedikit lebih besar.
Ada 15.000 orang yang bisa masuk, 15.000 kursi atau 1/5 dari kapasitas Stadion Utama GBK.
Beberapa konser artis yang pernah digelar di sini ada konser-konser musisi.
Luar negeri, ada Mariah Carey, ada Alicia Keys, ada Roxette, ada Chicago.
Dan next, kalau tadi di GBK wilayah ini ya sekitar GBK, kita geser sedikit ke Tangerang Selatan.
Ada ICE BSD yang juga kerap menjadi venue langganan konser musisi luar negeri ya.
BSD punya 10 hall yang bisa menampung 5.000 sampai dengan 18.000 penonton.
Dengan kapasitas maksimalnya, AIS BSD pun hanya dapat
Menampung seperempat dari kapasitas maksimal SUGBK.
Tapi beberapa artis luar negeri yang pernah menggelar konser di venue ini adalah ada Blackpink, kemudian ada Seventeen, ada SNSD.
Tapi kalau Blackpink tahun ini, tahun depan ya, itu adalah Stadium Tour.
Jadi mungkin alternatifnya ya stadion juga.
Berikutnya adalah venue yang juga jauh dari Jakarta, di luar ibu kota, tapi masih ada di kawasan Jabodetabek.
Kapasitasnya sekitar 12.000 orang.
Ada luasnya 22.000 meter persegi.
Kapasitas ini masih 6 kali lebih sedikit juga dibandingkan dengan stadion utama Gelora Bung Karno.
Tapi kalau kita tahu kemarin ada beberapa artis besar yang pernah menggelar konser di SICC ini.
Ada Shawn Mendes, ada Justin Bieber, kemudian ada Celine Dion dan juga Westlife.
Itu dia tadi sejumlah artis-artis yang pernah konser di Indonesia dengan venue lainnya selain.